Nah, tapi Lan.
Bram Stoker sendiri itu sebagai penulis novel Dracula.
Dia tuh nggak pernah ke kastil tadi. Oh ya? Iya. Ya, dan kita berharap agar Sam bisa untuk tetap.
Sam, kira-kira lo mau request lagu apa nih? Gue nggak pengen request lagu sih. Di sini.
Cuman pengen bacain puisi karangan gue sendiri. Buat Karin. Oke, boleh dong. Langsung aja, Sam. Berikan puisi yang terbaik dari lo.
Sejak ku terima tolakmu.
Tawaku adalah palsu.
Kuberikan cinta suci.
Tapi kau sebut imitasi.
Telah memaksaku untuk pergi.
Dan kupastikan.
Aku tak akan kembali.
Oke, Axelover, kelihatannya.
Telepon dari Sam udah terputus.
Kalau gitu, jadi sekarang kita mau.
Oke, Axelover, kalau gitu waktunya sekarang untuk kita pamit ya.
Ketemu lagi besok masih di Suara Hati.
Gua Hugo, sampai jumpa.
Apaan sih, Rin?
Lo yang udah nolak Samuel.
Tapi kenapa sekarang lo
Malah nangisin dia sih?
Nah, tapi Lan.
Bram Stoker sendiri itu.
Sebagai penulis novel Dracula.
Dia tuh gak pernah ke kastil tadi.
Udah lama ya kita gak ketemu.
Kabar saya kurang baik, Roman.
Tante cuma kangen aja sama.
Wulan dan Rahman gimana?
Mereka baik-baik aja kan?
Soalnya beberapa hari waktu yang lalu.
Tante sempat ke kantornya Om Andika.
Tapi dia gak mau ketemu sama tante.
Jadi tante gak bisa tahu.
Kabarnya keluarga mereka.
Iya tante nih sebenarnya.
Saya lagi di Rumania nengokin Wulan.
Emangnya ada apa di sana?
Wulan dapat beasiswa di sini, Tante.
Udah hampir sebulan lah.
Tante seneng banget dengernya.
Terus kabarnya Om Andika gimana, Roman?
Kalau Om Andika.
Sepertinya lagi kurang sehat, Tante.
Sebenarnya saya kurang tahu nih.
Jadi beberapa hari yang lalu.
Sebelum saya ke sini.
Saya sempat ketemu sama Om Andika.
Dan saya sendiri yang bawa ke rumah sakit.
Sejujurnya saya belum tahu.
Itu juga masih saya kepikiran sih.
Sampai sekarang, Tante.
Ya Allah, Mas Andika.
Maaf Tante sebelumnya kalau saya lancang.
Menurut saya lebih baik tante jengukin Om Andika sekarang deh.
Karena saya khawatir beliau kenapa-kenapa.
Terlebih lagi saya dengar.
Hari ini Om Andika nggak keluar kamar sama sekali.
Dan saya yakin, Tante.
Di saat seperti ini Om Andika pasti sedang butuh tante.
Yaudah, yaudah kalau gitu tante sekarang ke rumahnya Om Andika ya.
Makasih juga kamu udah kasih informasi ini.

Aku harus ke rumahnya.
Andika sekarang.
Dia pasti butuh aku.
Kan baru kemarin ganti spraynya.
Ganti saja lagi ya.
Baik, Pak. Permisi, Pak.
Kamu ngapain kamu ke sini? Hah? Ngapain?
Gak usah ikut campur kamu.
Lebih baik kamu pergi dari sini. Ayo sana pergi.
Pergi dari sini. Ina, Ina.
Bawa orang ini keluar dari sini.
Udah cepat bawa dia ini pergi dari rumah ini.
jangan jangan pernah biarkan dia masuk lagi ke rumah ini
Aku.
Ternyata benar kata kamu.
Om Andika itu emang bener-bener lagi sakit.
Tapi tante gak tahu itu obat apa.
Terus tante tanya nggak sakit apa Om Andika?
Tadi itu tante sempet nanya.
Tapi Om Andika gak mau bilang.
Dia malah nyuruh tante pergi dari rumah.
Tapi tadi Tante sempet lihat di kemasan obatnya.
Nama rumah sakitnya.
Jadi tante akan cari tahu.
Tante, tolong Tante kasih tahu saya.
Kalau tante udah tahu penyakitnya Om Andika ya.
Tolong jaga Wulan juga ya.